Letaknya yang tidak jauh dari Jakarta, Provinsi Banten ternyata memiliki beragam tempat wisata seru yang patut Anda coba.
Mulai dari wisata sejarah, budaya, kuliner, dan wisata alamnya yang indah.
Berikut saya akan mengajak Anda untuk berkeliling kota Serang dan mencoba wahana river tubing di Sungai Cikalumpang Padarincang.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.

Kunjungi adalah Rabek Kambing.
Konon rabe kambing adalah makanan favorit Sultan Kasultanan Banten, Maulana Hasanuddin.
Salah satu kuliner khas di Kota Serang, Banten ini adalah rabek kambing.
Nama Rabigh sendiri ini diambil dari nama kota di pesisir Laut Merah.
Rabik begitu ya diambilnya, dan ini menjadi sebuah nama makanan.
Meskipun tempatnya sederhana, namun rabe kambing milik Haji Naswi dikunjungi oleh banyak warga untuk santap siang.
Selain menu rabek, di sini juga tersedia beragam makanan lain seperti sate dan sop.
Rasanya memang khas, sepintas penampilannya mirip tongseng namun rasanya lebih gurih.
Nah, terima kasih ya Mas. Ini dia nih yang ditunggu-tunggu.
Kita lihat ya di sini ada daging, ternyata ada jeroan juga nih.
Ada daging macam-macam, daging kambingnya.
Ada ati juga di sini.
Dari aromanya sih, oh ini ada datang lagi.
Ini dari aromanya sih sepertinya enak banget, kita cobain ya.
Rasanya manis, gurih, wangi aromanya, terus ada pedes-pedesnya sedikit, itu enak banget ya. Ini temennya.
Rabek Kambing Haji Nasu ini sudah berdiri sejak 1950 dan sekarang pengelolanya adalah generasi keempat mereka.
Nah.
Perut sudah diisi, sekarang waktunya kita berpetualang ke Gunung Karang di daerah Padarincang.
Di sana ada wahana river tubing yang menjadi salah satu wisata di Kota Serang, Banten.

Kecamatan Padarincang letaknya sekitar 35 km dari pusat kota Serang.
Waktu tempuh menuju tempat ini sekitar 1 jam menggunakan mobil.
Ini pertama kalinya saya mencoba wahana river tubing di tempat yang sangat asri sekali di Kecamatan Padarincang, Serang, Banten ini.
Kita bisa mendengar kicauan burung, tadi juga saya udah melihat ada sawah, banyak pepohonan, wah pokoknya hilang deh stres.
Nah, sekarang ini kita akan pakai dulu alat-alat keselamatannya. Nanti untuk start pointnya kita harus jalan lagi ke atas sana sekitar kurang lebih 1 km.
Suasana di sekitar Sungai Cikalumpang masih asri, berada di kaki Gunung Karang. Sejenak membuat kita lupa dengan hiruk-pikuk aktivitas perkotaan.
Ada dua jalur yang bisa Anda pilih. Jalur pertama jaraknya sekitar 1 km dan bisa ditempuh dengan waktu 30 menit.
Jalur kedua lebih panjang, yaitu 3 km yang bisa ditempuh dengan waktu 1 jam.
Tarifnya pun berbeda. Tapi tenang, tidak akan membuat kantong Anda bolong. Untuk jalur pendek dibanderol 25.000 dan untuk jalur panjang tarifnya 50.000.
Sejak dibuka tahun 2017 lalu, tempat wisata tubing di Sungai Cikalumpang, Kecamatan Padarincang ini selalu dipenuhi wisatawan.
Waktu yang paling tepat untuk menjajal wahana ini adalah pagi hari, karena selain udaranya masih sejuk, airnya pun masih sangat jernih.
Ya, saya dari Serang, Mbak. Pertama kali masuk ke sini ya, datang ke sini. Langsung dua kali jungkir balik.
Asik sih, seru, apalagi sama temen-temen kan. Kalau bawa keluarga lebih kayaknya, lebih seru.
Setelah seharian beraktivitas, saatnya saya menikmati Laut Selat Sunda di Mercusuar Cikoneng ini.
Dan di sini memang tempatnya wisatawan untuk menikmati laut, juga kita bisa melihat ada pegunungan dan sunset.
Ya, lengkap sudah petualangan saya di Provinsi Banten kali ini.
Mencicipi kuliner dan menikmati pemandangan alam yang bisa menghilangkan kejenuhan dari aktivitas yang padat.
Ratu Nabila, Robin Kitt, Banten.